Sebelumnya, Sekretaris Jenderal PDI Perjuangan Hasto Kristiyanto menyebut partainya belum menggulirkan hak angket untuk mengusut dugaan kecurangan pemilu karena banyak tekanan.
Hasto bilang ada tekanan dari pihak istana seperti mengambil alih kursi ketum parpol yang menggulirkan hak angket.
Adalah kalau hak angket kemudian kita usulkan, lalu tiba-tiba ini udah tanggung permainan bagi istana ini.
Kalau udah tanggung ya mereka akan lakukan segala cara.
Maka karena angket ini menakutkan bagi pemerintah, bagi Pak Jokowi, maka kita harus membangun kesadaran tentang pentingnya angket ini.
Sehingga ketika nanti muncul tekanan-tekanan, ini kan belum-belum PDI udah ditekan.
Golkar mau mengambil alih MD3, mau mengambil alih ketua DPR RI. Hmm.